Menteri Agama Fahrul Rozi tengah mengkaji pelarangan cadar di instansi pemerintah demi alasan keamanan.
Majelis Ulama Indonesia pun berkomentar terkait hal ini.
Sekjen Majelis Ulama Indonesia MUI Anwar Abbas kepada detik.com menyatakan agar pemerintah
Khususnya Menteri Agama Fahrul Rozi untuk tidak membuat gaduh karena masalah agama adalah masalah yang sensitif.
Anwar setuju jika Kemenak akan mengkaji soal penggunaan niqab dan cadar.
Namun pengkajian ini perlu melibatkan pihak yang kompeten dalam hal agama.
Terkait hukum cadar atau nikab tersendiri, Anwar menjelaskan ada keragaman pendapat di antara ulama.
Namun meskipun ada perbedaan di antara ulama, negara tetaplah harus menghormati dan tidak memaksakan penafsiran.